Atau misalnya ada skincare-skincare yang misalnya kita nggak cocok.
Karena sel darah putihnya juga ikut turun.
Untuk dipasang di kawasan hutan mangrove.
Have a specific targets.
Batas kecepatan maksimum disesuaikan dengan karakteristik jalan.